Berkunjung ke Solo, Jawa Tengah kurang lengkap rasanya kalau tidak mencicipi camilan serabi.
Saya memilih mampir di Serabi Notosuman Nyonya Handayani yang berada di Jalan Muhammad Yamin nomor 50.
Nama Serabi Notosuman diambil dari nama Jalan Notosuman yang kini berubah menjadi Jalan Muhammad Yamin.
Saya bertemu Yohana, pemilik usaha Serabi Notosuman Nyonya Handayani, yang merupakan anak kandung dari Handayani.
Dan saya diajak melihat bagaimana proses pembuatan serabi di bagian belakang toko mereka.
Bu, ini kan Serabi Notosuman sudah sangat terkenal. Seperti itu.
Sejak kapan, Bu, ini serabi ini dikenal sebagai oleh-oleh khas Solo gitu?
Ya, sejak yang banyak masyarakat tahu itu sekitar tahun mungkin tahun 70-an ya.
Tapi ini dulu sama nenek buyut saya tuh tahun
1923 pertamanya. Itu nenek buyut saya yang pertama ya.
Kayak kue apem gitu.
Terus ada pelanggan yang minta ada yang pinggirannya.
Terus dia jadi serabi ini sampai sekarang.
Dulu kan dinamakan sapi Inggris dulu katanya.
Berawal dari yang namanya apem.
Iya. Jadi nenek buyut membuat apem, tapi karena ada permintaan pakai apa topping ya, meses segala macam coklat. Iya. Santan, iya.
Nah, gimana Bu ini bahan-bahannya gitu loh?
Bahan-bahannya ya cuman beras.
Santan, gula, pandan, cuman itu aja.
Serabi Notosuman menjadi identik dengan jajanan pasar yang dibuat oleh pasangan suami istri.
Hu Gek Hok dan Tan Giok Lan.
Ciri khas serabinya adalah beras yang digunakan ditumbuk sendiri dari beras berkualitas.
Yohana merupakan generasi keempat pemilik usaha Serabi Notosuman, penerus usaha nenek buyutnya.
Usaha ini makin dikenal masyarakat ketika dikelola oleh ibunya yang bernama Handayani.
Bu, ini udah berapa kali beli di Serabi?
Sudah sejak masih mamahnya di sini sudah.
Masanya kan sudah 40 tahun di sini, 42 tahun.
42 tahun. Iya, Soal rasanya gimana, Bu?
Masih tetap seperti yang dulu.
Enak. Ini kalau pergi mesti bawa ini.
Pesenannya iya, pesenannya kan mesti Serabi Notosuman itu mesti ya.
Berarti rasanya dari dulu sampai
Sampai sekarang sama.
Serabi Notosuman ini dianjurkan disantap saat masih hangat. Rasanya lebih nikmat dan fresh.
Menurut Yohana, ia sengaja tidak menambahkan bahan pengawet dalam adonannya.
Tapi penganan ini masih bisa tahan maksimal hingga 20
Jam. Kalau rasanya Ibu suka yang mana?
Saya senang yang biasa karena terasa gurihnya. Kalau yang coklat itu saya kurang.
Senang. Kurang senang ya, suka yang asli aja.
Karena masih panas, jadi saya harus mendinginkan dengan cara meniup-niupkannya.
Dulu ini benar-benar fresh diambil dari wadah pencetakannya seperti itu.
Dan rasa yang originalnya menurut saya lebih enak karena ya ini originalnya begitu.
Belum ditaburin topping meises ataupun juga coklat. Recommended deh.
Untuk varian rasa memang hanya tersedia original dan topping coklat.
Sang pemilik usaha sengaja tidak ingin membuat varian rasa lain untuk menjaga rasa autentik Serabi Notosuman dari leluhurnya.
Arman Helmi Daud Thompson, Solo, Jawa Tengah.